Saudara, Bengkulu cukup dikenal sebagai kota wisata sejarah dengan serangkaian sejarah panjangnya dari abad ke abad.
Di Bengkulu ada Masjid Jami, di mana Masjid Jami berdiri di tengah ibu kota Bengkulu dan menjadi magnet wisata religi.
Masjid Jami Bengkulu pada awalnya merupakan sebuah bangunan kecil yang dikenal dengan nama Surau Lamo atau Masjid Lama.
Di awal abad ke-18, Surolamo dipindahkan dari Kelurahan Bajak atau di sekitaran makam pahlawan Sentot Ali Basyah ke lokasi sekarang di Jalan Letjen Suprapto, Kota Bengkulu.
Bangunan Masjid Jami pada awalnya sangat sederhana, terbuat dari bahan kayu dengan atap rumbia.
Masjid ini didirikan oleh Daeng Makule, seorang saudagar keturunan Bugis yang menetap di Bengkulu.
Masjid Jami banyak digunakan masyarakat hingga tiba masa pengasingan Bung Karno di Bengkulu.
Pada tahun 1938 hingga 1945.
Dalam masa pengasingannya di Bengkulu, banyak hal yang dilakukan Bung Karno, salah satunya merenovasi bangunan Masjid Jami.
Bung Karno tahu persis bahwa untuk merenovasi masjid ini dia tidak ingin menghilangkan bangunan-bangunan yang tradisional.
Yang sudah melekat menjadi ciri khas dari masyarakat Bengkulu saat itu.
Sehingga apa yang dilakukan oleh Bung Karno ini sekedar mempercantik diri, walaupun memang ada bagian-bagian yang harus ditinggikan.
Bung Karno merenovasi Masjid Jami dengan mempertahankan struktur lama bangunan masjid.
Namun ada satu bagian yang ditambahkan Bung Karno, yakni pada bagian atap.
Bagian atap masjid dibuat bertumpuk dan bertingkat tiga berbentuk limasan kerucut dengan celah pada pertengahan atap.
Desain atap ini merujuk pada rumah adat khas Bengkulu.
Inti, yakni ruang ibadah, serambi, dan tempat wudhu.
Desain Masjid Jami memiliki corak arsitektur Jawa dan Sumatera dengan bangunan utama berukuran 14,65 meter persegi.
Di dalam bangunan utama terdapat mihrab serta mimbar bercorak Istanbul dengan 4 buah anak tangga.
Pada tahun 2004, Masjid Jami ditetapkan sebagai salah satu bangunan cagar budaya oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Penetapan Masjid Jami sebagai cagar budaya diperkuat dengan Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2010 tentang Cagar Budaya.
Ketika bulan suci Ramadan seperti ini, Masjid Jami Bengkulu selalu dipadati jemaah.
Masjid Jami tidak pernah sepi dari kunjungan jemaah yang melaksanakan ibadah ataupun wisata religi.